Jangan Mas, jangan.
Good morning, suasana haru terjadi sesaat setelah sidang kasus penyebaran konten asusila.
Dengan terdakwa Vanessa Angel selesai dilaksanakan di Ruang Garuda.
Pengadilan Negeri Surabaya pada Kamis sore.
Saat akan dibawa ke ruang tahanan,
Vanessa Angel yang digelandang petugas kejaksaan.
Tiba-tiba dihadang oleh sang ayah Dodi Sudrajat dan ibu tirinya.
Sebelum berpisah, ayah Vanessa sempat memberikan sang anak kado.
Berupa mukena dan perlengkapan sholat.
Perjumpaan yang hanya sesaat ini harus berakhir ketika petugas kejaksaan.
Yang mengawal Vanessa memaksanya masuk ke ruang transit tahanan.
Ia sempat tersandung hingga terjatuh.
Hingga dibantu berdiri oleh rekannya Tentri Novanta dan kuasa hukumnya Milano Lubis.
Meski jarang bertemu putrinya, Doddy Sudrajat mengaku tetap memantau perkembangan Vanessa Angel.
Sebelum mendatangi persidangan, ayah Vanessa sempat mengunjunginya di Rutan Medaeng.
Vanessa peluk saya, peluk mamahnya, dia nangis.
Mungkin karena sudah hampir berapa bulan nggak ketemu saya ya.
2 bulan lebih, 3 bulan, hampir 3 bulan lebih saya nggak ketemu.
Tapi kalaupun saya tidak bertemu, saya masih ada komunikasi dengan Ibu Ayu sebagai mentor.
Sidang kali ini adalah sidang dengan agenda pemeriksaan.
Saksi verbal lisan dan penyidik Polda Jatim.
Kedua penyidik kepolisian ini dihadirkan di persidangan karena merekalah yang memeriksa Vanessa.
Ya, yang jelas fakta hukum udah mulai berjalan.
Doain aja semoga cepat selesai masalahnya. Ya, rekayasanya. Sambil jalan, sambil jalan, Mas.
Ini sangat sangat keterlaluan.
Penyidik ini terlalu cepat menyimpulkan dan menahan Vanessa.
sekarang fakta hukum ini penyidik ini terlalu cepat menyimpulkan dan menahan vanessa
Fakta persidangan terkait si HH ini.
Seluruh saksi tadi dari pihak kepolisian membantah tidak kenal.
Tapi kita tunjukkan foto di mana ada kedekatan antara si penyidik dengan si HH ini sendiri.
Pada waktu penangkapan pada saat.
Tapi itu pun tetap dibantah.
Selain Vanessa, tiga mucikari lain ikut menjalani sidang kasus prostitusi online di PN Surabaya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.